Anda kembali di CNN Indonesia Prime News.
Presiden Joko Widodo Jumat pagi meninjau proyek renovasi Masjid Istiqlal Jakarta.
Dalam kesempatan itu, Presiden juga mengusulkan adanya pembangunan terowongan silaturahmi di Masjid Istiqlal.
Renovasi kali ini merupakan yang terbesar sejak 41 tahun silam dengan menelan biaya sebesar 475 miliar rupiah.
Presiden Jokowi menegaskan meski direnovasi namun diupayakan agar tidak merusak atau mengganti sejumlah hal.
Sebab Masjid Istiqlal merupakan warisan budaya.
Dari hasil tinjauan ini, Presiden Jokowi mengusulkan pembangunan terowongan bawah tanah.
Yang menghubungkan Masjid Istiqlal dengan Gereja Katedral.
Usulan untuk dibuat terowongan dari Masjid Istiqlal ke Katedral.
Tadi sudah saya setujui sekalian sehingga ini menjadi sebuah terowongan silaturahmi.
Tidak kelihatan berseberangan tapi silaturahmi terowongannya.
Bawah tanah, sehingga tidak nyebrang. Kalau nyebrang itu kayak berseberangan.
Nah, sekarang pakai terowongan bawah menjadi terowongan silaturahmi.
Pasca penolakan warga terhadap renovasi gereja di Kabupaten Karimun, Kepulauan Riau, Bupati Karimun Aunur.
Rafiq menyatakan kondisi Kabupaten Karimun saat ini sudah kondusif.
Pasca bentrokan, kondisi Gereja Katolik Paroki Santo Joseph, Tanjung Balai Karimun, Kepulauan Riau terlihat sepi.
Belum ada aktivitas di gereja setelah sebelumnya Bupati Kabupaten Karimun Aun Nur Rafiq mengadakan pertemuan tertutup.
Dengan para tokoh dan menghasilkan beberapa kesepakatan.
Salah satunya menghormati proses hukum yang sedang berlangsung di Pengadilan Tata Usaha Negara.
Terkait izin mendirikan bangunan Gereja Paroki Santo Yosep.
Dan selama proses hukum masih berlangsung,
Renovasi pembangunan gereja Paroki Santo Joseph tidak boleh dilakukan.
Kabupaten Karimun dalam keadaan kondusif.
Mengenai masalah pembangunan gereja.
Kemarin sudah dibicarakan antara pemerintah daerah Karimun.
Antara Kementerian Agama, Kabupaten Karimun, dan juga Kakanwil, pihak Uskup.
Kita sepakati beberapa hal yang pernah kita publikasi.
Bahwa masing-masing pihak menghormati proses hukum yang sedang berlangsung.
Kami di sini aman.
Kami di sini damai.
Kami sinharmonis.
Dan kehidupan umat beragama Kabupaten Karimun dijamin dengan baik.
Sebelumnya pada Kamis 6 Februari 2020.
Warga yang mengatasnamakan Aliansi Peduli Karimun atau APK.
Dan beberapa ormas sempat bentrok dengan pihak kepolisian.
Warga bentrok dan merusak beberapa fasilitas.
Karena mereka menilai ada pengingkaran perjanjian.
Dalam kesepakatan penundaan pembangunan gereja.
Yang kini sedang ditangani oleh Pengadilan Tata Usaha Negara atau PTUN.
Tapi mereka sudah mengadakan kegiatan tanpa sepengetahuan kita.
Makanya kita bantah ini semuanya.
Ini sudah kesepakatan dan sudah ditandai dengan Bupati.
Perjanjian kemarin nunggu ingkrah putusan petun.
Yang sejak tanggalnya lupa.
Kita tak ingat dah tua.
Sampai pun saya keluar gitu lah.
Jadi permintaan kita di sini apa, Pak?
Jangan dilakukan apa pun di situ.
Pembangunan jembatan penghubung Gereja Katedral dan Masjid.
menuai pro dan kontra

Berbagai kasus intoleransi.
Memperjuangkan hak hak minoritas.
Dan menghilangkan distorsi dalam kehidupan beragama.
Dianggap memiliki urgensi yang lebih tinggi.
Ketimbang mengeluarkan biaya besar.
Untuk membangun simbol toleransi tanpa membenahi substansi.
Toleransi basa-basi kami bahas dengan dua narasumber kami.
Malam hari ini di sebelah kiri saya ada Prof. Jaya Suparna.
Budayawan. Selamat malam, Prof.
terima kasih sudah bergabung bersama kami
Sebelah kiri Prof Jaya ini ada.
Bang Coki atau.
Mengenai pos-pos wakil ketua setara.
Mungkin saya ke Prof Jaya terlebih dahulu.
Kalau Anda melihat memotret toleransi.
Yang saat ini ada di Indonesia.
Dengan berbagai kasus yang belakangan muncul ke media.
Dengan saat ini pemerintah yang sedang berupaya.
Untuk kemudian membangun simbol toleransi.
Berupa terowongan penghubung.
Antara Istiqlal dan Katedral.
Yang sejatinya memang ini sebagai.
Salah satu simbol toleransi.
antara umat beragama dan umat umat
Terkuat yang kita miliki.
Menurut saya masalah.
Presiden Jokowi ingin membangun.
Itu tidak ada hubungannya.
Dengan toleransi menurut saya.
Tadi saya perhatikan beliau.
Bicara tadi silaturahmi sebetulnya.
Kalau saya boleh menilai.
Itu sebetulnya gagasan.
Terowongan itu sejauh saya kenal.
Beliau itu kan memang.
Sedang menggalakkan pembangunan.
Karena beliau menganggap pembangunan.
Infrastruktur itu akan membuka.
Lapangan kerja bagi.
Ada hubungannya nanti menurut saya.
Akan menjadi destinasi.
Wisata yang cukup menarik.
Jadi saya menilai itu positif.
Tapi nggak ada hubungannya.
Toleransi is masalah.
Nah, karena ini kebetulan.
Ada teman dari.
Setara yang saya tahu.
Beliau punya data.
Lebih baik saya dengar dulu. Anu.
Mengenai beliau bagaimana mengenai toleransi itu.
Setara juga sudah mengeluarkan.
Beberapa data begitu tentang toleransi.
Tapi menarik kalau kita telisik terlebih dahulu.
Ini melihat pembangunan terowongan tersebut.
Dan juga berbagai kasus intoleransi.
Yang sempat kita ramai.
Ya, kami memang sejak awal mempertanyakan.
Urgensinya atau manfaatnya.
Dari pembangunan terowongan tadi.
Terjadi sejumlah kasus intoleransi.
Seperti tadi kita lihat tadi yang di Karimun.
Kemudian ada juga di Bantul.
Baru-baru ini di mana.
Dipertanyakan ada dua gereja yang.
Melakukan ibadah di mall, di Hartono Mall.
Oleh suatu kelompok di sana begitu.
Nah, ini kasus-kasus yang berulang-ulang.
Dan kesekian kali.
Nanti mungkin bisa ditapakan data kami bagaimana.
Sejak 10 tahun terakhir dan 5 tahun terakhir.
Pada masa Pak Jokowi.
Tidak ada perubahan yang cukup berarti.
Dari segi penyelesaian kasus kasus intoleransi.
Terus terjadi beberapa kasus intoleransi.
Karena itu memang betul seperti tadi.
Kata Pak Jaya, nggak ada hubungannya.
Sebetulnya antara pembangunan terowongan.
Yang disebut melakukan silaturahmi.
Dengan penyelesaian kasus intoleransi.
Apalagi kalau kita
Melihat itu sebagai simbol.
Mas ya. Kalau simbol itu kan sesuatu yang mestinya eye catching.
Dalam memori personal.
Memori komunitas supaya kemudian bisa.
Diproses menjadi tindakan.
Nah, ini di bawah tanah, tidak terlihat gitu.
Mau apa?
Misalnya begini, kau bandingkan misalnya mau
Monumen Bom Bali di Pantai Kuta.
Kan orang jelas lihat gitu kan.
Terus ada orang mengingat kejadian pengeboman.
Ada nama-nama korban. Nah, itu kan sebagai memori.
Supaya oh kita berusaha supaya tidak terulang lagi.
Tapi menelan anggaran yang besar.
Nah, itu kenapa nggak dialihkan?
Sesuatu yang lebih bermanfaat.
Saya dengar itu 73, Mas, 73 miliar.
Dan itu memang proyek multi years.
Dan selama ini juga.
Ini kan Masjid Istiqlal dibangun oleh Bung Karno.
Ini kan sebagai simbol keragaman Indonesia.
Berdiri berdampingan antara masjid.
Apalagi sekarang kita tahu lah Imam.
Imam besar Masjid Istiqlal, Pak Nasruddin Umar.
Dan Kardinal Uskup Jakarta ya.
Berhubungan baik selama ini.
Dan juga kalau misalnya teman-teman Katolik.
Kalau ada kebaktian yang cukup besar.
Di mana membutuhkan ruang parkir.
Dia bebas kok menggunakan ruang parkir di Istiqlal.
Begitupun sebaliknya.
Nggak ada masalah gitu loh.
Jadi sesuatu yang sudah selama ini bagi simbol kerukunan.
Buat apa lagi ditambah-tambahin?
Satu nokta ditambah menjadi noda.
Itu yang perlu dipahami gitu loh. Jadi.
Lebih baik menyelesaikan.
Kasus-kasus yang ada.
Setara mengeluarkan data.
Yang kemudian paling banyak kasus intoleransi.
Kita sama-sama tampilkan.
Ini dia peringkat pelanggaran.
Dan berkeyakinan begitu di Indonesia.
Ternyata kalau kita lihat datanya.
Jawa Barat di peringkat tertinggi.
Disusul DKI Jakarta.
Jawa Timur, Jawa Tengah begitu.
DI Yogyakarta, Banten.
Sumatera Utara, Sulawesi Selatan.
Ini nomor yang Anda lihat adalah.
Kasus yang terjadi begitu ya.
Kalau kita lihat data.
Pulau Jawa yang menjadi.
Tempat melting pot akulturasi budaya.
Di Indonesia ternyata memiliki.
Kasus intoleran tertinggi.
Ya, kita tidak bisa menyatakan bahwa.
Hanya salah satu faktor.
Memang dalam beberapa tahun terakhir.
Khususnya 2 dekade terakhir.
Memang kita melihat konservatisme menguat.
Di kalangan masyarakat.
Udah muncul egoisme keagamaan.
Dan egoisme keagamaan yang menganggap bahwa.
Pandangan dan keyakinan dia yang paling tepat. Yang
Benar, sehingga kemudian mencoba menafikan orang yang berbeda, gitu ya. Nah.
Kemudian dia merasa bahwa.
Dia tidak bisa menerima keberadaan orang lain.
Kan harus dibedakan antara.
Radikalisme dan terorisme.
Kalau intoleransi adalah.
Menganggap orang yang berbeda itu.
Tidak patut dihargai.
Radikalisme itu memusuhi orang yang berbeda.
Keyakinan. Sementara kalau terorisme.
Memerangi orang yang berbeda keyakinan.
Itu penjelasan sederhananya lah.
Ada banyak definisi lain gitu.
Yang muncul sebenarnya lebih banyak adalah intoleransi.
Karena menurut kami adalah dalam beberapa tahun terakhir ini.
Pertemuan-pertemuan hanya berdasarkan.
Berapa tahun terakhir ini.
Hanya orang yang satu identitas.
Boleh katakan pasca.
Apalagi kemudian ini kan kita sedang.
Sedang dalam transisi, ini transisi yang tidak pernah berhenti nih Indonesia ini.
Sedang mencari satu bentuk lagi gitu lah.
Orang lebih banyak lebih senang bertemu dengan orang yang sesama.
Gagap menghadapi perkembangan itu.
Itu yang terjadi itu sebuah kemunduran.
Kalau Anda melihat dari.
Sejak zaman kita merdeka atau bagaimana? Oh, tentu.
Tentu kemunduran. Karena kalau saya masih ingat.
Kalau kita kecil mungkin Pak Jaya juga bisa.
Kalau ada orang membangun masjid.
Teman-teman non muslim kemudian menyumbang.
Bahkan tenaga juga.
Sebaliknya orang Kristen.
Misalnya lagi bangun gereja.
Teman-teman muslim membantu juga.
Itu terjadi di daerah pedesaan.
Bahkan di perkotaan, subperkotaan.
Sekarang ini fenomena yang boleh katakan jarang.
Di Indonesia Timur mungkin masih ada beberapa. Gitu.
Tapi juga kita masih ingat.
Kasus kemarin di Minahasa Utara.
Yang non muslim menolak.
Teman-teman muslim ingin mendirikan.
Musola, bahkan masjid misalnya.
Jadi ini semacam apa ya?
Semacam gejolak satu fenomena.
Yang seharusnya disikapi dengan cermat.
Dengan ada satu kebijakan yang strategis.
Dari pemerintah. Bukan semacam ini.
Tidak menyentuh akar masalah.
Oke, mungkin Prof Jaya punya.
Tanggapan terkait bagaimana.
Kemudian penyebaran kasus-kasus intoleransi.
Tadi data dari Setara.
Sangat berharga buat saya.
Tetap pada pendirian.
Diserahkan ke masyarakat.
Ya, ini adalah.
Dan sebenarnya Indonesia ini.
Sudah punya lembaganya.
Yaitu Kementerian Agama kan.
Itu beliau agama ini.
Bertanggung jawab atas.
Saya tidak tahu sejauh mana.
Kementerian Agama ini.
Sudah punya kebijakan.
Seperti yang ada tadi.
Itu yang berlaku buat.
Seluruh rakyat Indonesia.
Bukan untuk mayoritas.
Untuk minoritas, tapi yang betul-betul.
Adil berlaku untuk semua.
Sampai saat ini masih ada keberpihakan.
Saya belum tahu, saya belum berani bilang ya.
Belum meneliti apa bagaimana dalam.
Yang dikhawatirkan beliau itu benar.
Kan kalau ini didiamkan itu akan menjadi.
Yang sangat berbahaya. Nah.
Minimal kalau di.
Kementerian Agama belum ada.
Seharusnya membentuk satu badan.
Kerukunan umat beragama.
Yang bertanggung jawab.
Pada setiap kasus.
Terjadi, kan perselisihan selalu terjadi.
Tapi kemudian bertanggung jawab.
Untuk menyelesaikan masalah itu.
Jadi semacam pembangunan berkelanjutan begitu.
Betul-betul harus diatur.
Kalau selama itu dilepaskan ke.
Itu nanti yang akan yang menang.
Jumlahnya lebih banyak kan. Sementara negara kita.
Menjamin sebetulnya kemerdekaan.
Dan saat apa ukuran peradaban.
Baik, nanti kita akan bahas bagaimana.
Penanganan kasus-kasus intoleransi yang ada.
Apakah ini benar benar sudah terselesaikan dengan tuntas?
Dan memberikan efek efek yang menimbulkan perubahan.
Begitu di masyarakat atas kasus kasus intoleransi ini.
Kita akan kembali lagi CNN Indonesia Prime News.
Kembali usai jeda berikut.
terima kasih anda sudah bersama kami di sidena ini indonesia prime news
Kami masih membahas soal toleransi.
Masih basa-basi begitu ini kita lakukan.
Dialog ini untuk kemudian merawat toleransi yang kita miliki.
Begitu dengan bingkai Bhinneka Tunggal Ika.
Yang dimiliki oleh Indonesia.
Kita kembali akan tunjukkan bagaimana data dari Setara Institute terkait dengan siapa-siapa saja aktor aktor atau oknum-oknum yang kerap kali melakukan tindakan intoleransi.
Ini datanya yang kami dapat dari Setara Institute dari pelaku negara begitu ya, ada pelaku negara dan non negara.
Tapi kita di sini data yang kita keluarkan pertama dari negara ada pemerintah daerah ada 157 kasus.
Kemudian polisi 98, institusi pendidikan 35, Satpol PP 33 kasus kejadian.
Begitu kan, bahkan juga ada kasus intoleransi di pengadilan, di kejaksaan, di Kementerian Agama.
Kemudian juga ada di Wilayatul Hisbah hingga pemerintah desa.
Oke, sekarang coba kalau kita meminta tanggapan dari Setara Institute yang mengeluarkan data ini.
Apakah ini kemudian mencerminkan bahwa ternyata orang-orang yang seharusnya menjadi agen toleransi tertinggi.
Begitu ya, memiliki otoritas untuk mengatur begitu, tapi juga masih menjadi oknum ya dalam tanda kutip di tindakan-tindakan intoleransi.
Memang kalau kebijakan pemerintahan Jokowi, dia mencoba menyerahkan kewenangan mencari penyelesaian ini kepada pemerintah daerah dan FKUB.
FKUB itu adalah forum kerjasama umat beragama.
Jadi suatu kelompok lintas agama yang anggotanya ditentukan berdasarkan populasi agama di satu wilayah.
Tetapi kita melihat bahwa pada kenyataannya bahwa justru banyak pemerintah daerah yang justru menjadi pelaku.
Apa? Karena ada kepentingan-kepentingan politik tertentu.
Pertama tentu saja misalnya menjelang pilkada.
Artinya ini menyorot atau mengarah pada SKB dua menteri yang telah dibuat atau bagaimana?
Dan kami memang melihat bahwa kasus-kasus intoleransi ini sangat tergantung kepada sejauh mana komitmen dari pemerintah daerah untuk setia pada konstitusi dan merawat kemajemukan.
Kalau dia bermain politik adalah untuk.
Untuk kepentingan dia.
Karena itulah dia lebih banyak mengakomodir tuntutan kelompok mayoritas.
Dan kemudian ini yang paling herannya, mengalahkan dalam tanda kutip.
Mengalahkan tanda kutip kelompok minoritas.
Sudahlah, kamu kan kelompok minoritas kecil.
Supaya jangan gaduh, supaya jangan ribut.
Sudah menerima saja penyelesaiannya.
Contoh seperti tadi yang di Karimun.
Dari Romo paroki setempat katakan bahwa kami tidak pernah terima terlibat dalam kesepakatan yang dibuat.
Mereka tidak pernah terlibat dalam kesepakatan tadi. Gitu.
Nah, ini berulang-ulang terus gitu.
Makanya itu kenapa jadi pelaku negara paling banyak adalah pemerintah daerah.
Karena mereka menjadi vital.
Pak Jokowi menyadari itu.
Makanya waktu terakhir itu kan Pak Jokowi bilang bahwa oh, karena pemerintah daerah tidak mampu menyelesaikan.
Karena itu dia minta supaya Menko Polkam dan Kapolri turun tangan mencari penyelesaian.
Pak Dok mengerti Pak Jokowi bahwa RCTI sebenarnya ini nih sumber masalahnya.
Nah, itulah sebabnya kalau itu sebut tadi.
Pemerintah pusat melakukan sinergi dengan pemerintah daerah.
Dan kemudian menekankan betul bagaimana menegur atau memberikan peringatan kepada kepala daerah yang tidak sungguh-sungguh mencari penyelesaian.
Dan jangan lupa, Mas.
Ini banyak kasus yang belum terselesaikan.
Sebagai contoh misalnya GKI Yasmin dan HKBP.
Dua-duanya menang di PT UN loh.
Menang, dua-duanya menang di PTUN. Kalau tadi bilang bahwa saya tunggu PT.
Kasusnya menggantung akhirnya.
Karena membawa masalah agama di dalamnya.
Dan mereka setiap 2 minggu beribadah di depan istana.
Sudah lebih dari 300 kali.
Belum ada penyelesaian.
Bagaimana ini Prof Jaya Anda melihat kompleksitas yang terjadi dalam toleransi antarumat beragama yang ada di Indonesia?
Setelah tadi digarisbawahi oleh beliau yang menguasai data.
Jadi saya tetap kembali ke tadi.
Ini harus ada satu lembaga, satu badan yang independen.
Nanti kalau ini diserahkan pemerintah itu bagus sekali tadi beliau menganalisa.
Mereka punya kepentingan.
Nyanda.
Ini harus satu badan yang nggak punya kepentingan.
Betul-betul tugasnya adalah merukunkan.
Jadi ya mau istilahnya toleransi atau intoleransi oke lah.
Tapi kalau menurut saya kerukunan umat beragama.
Tanggung jawab dia.
Jadi begitu ada masalah gereja nggak boleh.
Atau masjid nggak boleh.
Atau kuil nggak boleh.
Serahkan anu beliau.
Beliau yang tanggung jawab itu.
Kalau pemahaman tentang toleransi sendiri.
Bagaimana bisa agar penafsiran tentang toleransi
Yang benar-benar hakiki.
Begitu bisa diserapi oleh masyarakat seluruh.
Saya kira toleransi itu harus tumbuh alami.
Sesuai dengan tumbuhnya peradaban.
Itu adalah masalah yang bangkit dari mereka sendiri.
Dari masyarakat sendiri.
Atau saya sebut dari kita sendiri.
Yang kita mulai dari diri masing-masing.
Nah, itu baru bisa.
Tapi kalau itu kita menunggu peradaban itu jalan.
Kalau nggak diatur.
Kalau nggak ada satu lembaga yang mengatur.
Itu tetap aja nanti beliau punya kerisauan terus.
Itu anunya tentang itu akan abadi itu.
Bang Coki, ruang-ruang mana kemudian?
Yang sering kerap kali digunakan oleh oknum oknum ini.
Untuk kemudian bisa menyebarkan paham paham intoleransi.
Ini kan pasti ada propaganda begitu kan.
Ada semacam ajakan yang dilakukan.
Kepada sekelompok orang tertentu.
Untuk melakukan kegiatan-kegiatan intoleransi tertentu.
Itu banyak terjadi di ruang ruang publik.
Di ruang-ruang pertemuan ya.
Baik juga di sekolah ya.
Kita tahu misalnya sekarang.
Mereka juga aktif ke sekolah-sekolah.
Kemudian di perkampungan.
Mereka juga aktif masuk di perkampungan.
Ini tadi benar tadi.
Ini virus yang menyebabkan infeksi.
Kalau tidak cermat dan tidak bergerak cepat.
Ya, potensinya menjadi besar.
Di depan.
Dan pemerintah ini kan punya tugas untuk kemudian mengontrol virus tersebut.
Kami sebenarnya masih percaya bahwa Indonesia.
Masyarakat Indonesia masih mempunyai modal sosial yang tinggi.
Artinya bahwa tingkat penghormatan terhadap yang lain.
Tingkat toleransi masih cukup tinggi.
Tapi sedikit demi sedikit mulai terkikis.
Karena pembiaran dilakukan oleh pemerintah.
Karena pemerintah selalu pertimbangannya adalah.
Kami tidak ingin ada kegaduhan.
Tidak mau keributan.
Apalagi Pak Jokowi selalu bilang.
Prioritas kita adalah infrastruktur.
Apakah prioritas agar tidak ada kegaduhan itu?
Kemudian menyebabkan beberapa kasus intoleransi.
Akhirnya berakhir menggantung di Indonesia.
Nanti kita bahas ya usai jeda berikut ini.
Tetaplah di CNN Indonesia Prime News.
Kami segera kembali. Anda kembali.

Kan kemudian ini pelaku intoleransi tapi bukan dari aparatur negara begitu ya. Ini datanya kita bisa lihat paling tinggi dilakukan oleh kelompok warga begitu, kemudian ormas keagamaan, MUI, kemudian juga ada intoleransi individu juga.
Kemudian ada dari FPI, Ormas juga, FUI, perusahaan, tokoh agama masyarakat.
Bahkan juga tercatat melakukan tindakan intoleransi begitu.
Kalau melihat data ini, sebetulnya apakah Bang Coki Anda lihat ini?
Ada kemungkinan begitu, ada semacam kontrol yang bisa dimainkan oleh kelompok masyarakat.
Begitu ormas keagamaan begitu untuk kemudian melakukan aksi intoleransi ini.
Hingga akhirnya ada pembiaran kasus-kasus intoleransi yang ada di tanah air.
Yang pertama, kalau kita baca data itu yang menarik adalah.
Ini ada terjadi pergeseran dalam kira-kira 7 tahun terakhir.
Kalau awal awalnya biasanya pelaku pelaku non negara itu adalah kelompok kelompok ormas keagamaan yang intoleran.
Tetapi dalam 7 tahun terakhir kemudian berubah menjadi kelompok warga.
Ini kan sebagai tanda bukti bahwa pandangan pandangan yang picik.
Yang hanya sempit kepada keagamaannya sudah mulai menyebar kepada kelompok-kelompok lain.
Itu yang berbahaya.
Yang kedua, betul bahwa di banyak kasus terjadi pembiaran dilakukan oleh pemerintah daerah.
Karena itu tadi ada kepentingan-kepentingan politik tertentu.
Terutama kepentingan elektoral.
Sehingga dia lebih banyak memilih bahwa ya itu.
Bias terhadap mayoritas.
Ini saya tidak bicara pada mayoritas apa pun ya.
Di tempat di Indonesia Timur juga sebenarnya terjadi hal yang sama.
Karena mereka merasa bahwa ini saya butuh dukungan kok.
Saya butuh sesuatu.
Supaya saya tetap bisa memerintah atau kemudian terpilih lagi.
Dia tidak ingin kemudian terlihat bermusuhan dengan yang tanda kutip kelompok yang mewakili mayoritas tadi.
Celakanya pemerintah pusat karena merasa bahwa itu apa?
Bukan domain mereka.
Dia sudah serahkan saja wewenang inilah.
Biarlah pemerintah daerah mencari penyelesaian.
Ya, Prof Jaya, masih seksi kemudian isu-isu agama dan juga yang mengarah ke intoleransi.
Dimainkan kemudian ke dalam ranah politik.
Mengingat kita juga masih ada beberapa event-event besar di tahun 2020 ini.
Setiap pemilu, kemudian tiba pemilu, di situ kemudian semua sudah lupa daratan semua.
Penting bagaimana saya bisa memperoleh suara rakyat banyak.
Nah, itu yang saya khawatirkan.
Kalau ini dibiarkan.
Itu sudahlah akan makin menjadi tadi.
Apalagi saya ngeri tadi melihat bagaimana justru yang pertama bukan lagi ormas tetapi justru warga.
Ini kan menunjukkan bahwa ini sudah menjadi gerakan rakyat sebenarnya.
Pemerintah harus cepat.
Jangan biarkan dah.
Bentuk satu badan.
Sudah itu serahkan ke mereka untuk menyelesaikan itu secara adil.
Sesuai keadilan sosial untuk seluruh rakyat Indonesia.
Tapi apa sih kemudian, Prof, yang menyebabkan
Let's say kita punya landasan ideologi yang kuat, Pancasila.
Kemudian kita punya undang-undang konstitusional yang kemudian menjamin ya.
Kebebasan warga untuk beragama.
Bahkan juga aliran kepercayaan.
Tapi kenapa kemudian.
Filsafat atau landasan landasan negara ini yang sudah kita miliki sejak lama.
Ini yang menarik sekali.
Di sini kita terpaksa mencari kambing hitam bukan manusia.
Politik ini yang.
Nah, politik sebetulnya banyak, Pak.
Politik kemanusiaan bagus.
Politik, bahkan politik kerukunan, ya bagus.
Tapi yang sekarang ini terjadi adalah.
Yang politik yang paling sekarang berkuasa di Indonesia.
Politik memperebutkan kekuasaan.
Nah, kalau manusia sudah rebutan kekuasaan.
Itu perkataan yang ada itu.
Itu akan mengikis peradaban.
Mungkin sudah kita anu dengan.
Walaupun terima kasih atas semua data-data itu.
Tapi mari kita tidak lagi berdebat.
Siapa yang salah?
Tapi apa yang salah?
Nah, apa yang salah ini menurut saya harus ada solusinya kan.
Resolusinya itu harus ada satu badan.
Yang bertanggung jawab.
Atas kerukunan umat beragama di Indonesia.
Sekali. Indonesia itu menjadi contoh kepada seluruh dunia.
Ya, karena mereka nggak tahu datanya ini dari saraf.
Tapi mari kita pertahankan citra itu.
Ya, kalau kita lihat bagaimana Islam masuk ke Indonesia.
Bagaimana Kristen masuk Indonesia.
Semua itu toleransi semua.
Dan kita paling hebat dalam toleransi.
Coki, lalu bagaimana?
Penyelesaian atau persentase penyelesaian kasus-kasus intoleransi yang ada di Indonesia.
Anda menyebutkan beberapa kasus.
Ada ratusan begitu.
dua empat ratus kasus kalau saya tidak salah
Begitu 5 tahun belakangan.
Selama hampir 15 tahun terakhir.
Persentase penyelesaian kasus tersebut hingga kemudian bisa menghukum para oknum-oknum yang menjadi aktor di balik kasus. Minim sekali. Less than 10%.
Dan sangat tergantung kepada pemimpin daerahnya.
Sebagai contoh saya bisa katakan memuji wali kota Bekasi misalnya.
Ya, yang tetap mempertahankan pemberian izin Gereja Katolik Santa Clara.
Di bawah tekanan.
Tetapi akhirnya selesai.
Karena kalau pemerintah tegas.
Kelompok-kelompok itu lama-lama juga nggak berani juga, nggak bisa berbuat apa-apa.
Jangan seperti yang seperti di Pulau Karimun sekarang ini.
Apalagi itu Menko Polkam bilang bahwa ini hanya rame di media sosial.

Justru dia lupa karena media sosial ini kan public virtual.
Di mana orang berinteraksi.
Melebarkan ekspresi itu di media sosial.
Kok itu media sosial bukan sebagai public virtual?

Mencoba merendahkan permasalahan.
Begitu banyak kasus-kasus yang harus diselesaikan.
Belum lagi misalnya teman-teman Ahmadiyah yang tinggal di

teman teman ahmadiyah sudah lebih dari sepuluh tahun
bahkan beberapa mereka sudah meninggal
Bahkan berapa mereka sudah meninggal.
Tidak jelas bahwa mereka akan ke mana.
Masa tinggal terus di asrama transito itu?
Ya kan?
Kan itu kan manusia.
Itu kelompok kita juga, warga negara juga.
Penyelesaiannya harus ada gitu.
Nah, itulah saya bilang tadi bahwa ini harus sinergi.
Antara pemerintah pusat, pemerintah daerah.
Dengan kelompok kelompok keagamaan.
Bekerja bersama. Tapi yang paling penting adalah.
Karena kami yakin bahwa kalau pemerintah tegas.
Kelompok-kelompok itu juga akan mundur kok.
Nggak akan berani berbuat apa-apa.
Kalau Anda melihat sekarang sudah cukup tegas.
Atau masih jauh dari kata tersebut? Ya karena tadi bahwa itu.
Mereka menganggap bahwa ini bukan prioritas kita kok.
Dan kedua adalah bahwa.
Aduh, ini jangan dong apa.
Rame-rame ribut-ribut ini akan.
Udahlah kita fokus aja kepada soal.
Betul saya setuju, tetapi kan.
Tidak cukup hanya itu.
Dan ketiga, jangan lupa loh bahwa Pak Jokowi sekarang anggap rendeh.
Tadi Pak Jaya bilang.
Data kami ini dipakai oleh lembaga internasional di mana-mana.
Kedutaan Amerika Serikat dan sebagainya.
Media-media internasional selalu mengutip data Setara.
Dan itu sebabnya kalau Pak Jokowi tahu.
Ke Indonesia selalu ragu-ragu.
Karena mereka memperhitungkan ini iklim toleransi.
Iklim radikalisme di Indonesia ini.
Itu menjadi salah satu indikator juga untuk memperkuat investasi ya.
Pak Jokowi anggap bahwa oh.
Asal komplain kok ini kenapa toleransi apa?
Investasi kok kurang.
Karena tidak perhitungkan ini gitu loh.
Waktunya dia berpikir berubah paradigma.
Berpikir dia melihat persoalan ini.
Prof Jaya, ini kan soal toleransi sebetulnya hal yang
Diajarkan dari kita.
Di bangku sekolah dasar.
Kalau dilihat dari sisi edukasi sendiri sebetulnya.
Penetrasi pendidikan untuk soal toleransi ini.
Sudah diberikan dengan cukup baik.
Oleh pemerintah begitu ke.
Sedari dini, sedari kecil.
Nah, kalau melihat anu tadi contoh beliau.
Bahwa hanya tidak ada 10.
Ini belum berjalan baik.
Edukasi dalam pendidikannya.
Pengajaran di sekolah-sekolah.
Disebutkan juga bahwa.
Justru di sekolah itu.
Jadi sumber masalah.
Jadi ini penting.
Para guru-guru itu supaya mengajarkan.
Oke, dan ini ada data juga dari Setara.
Mahasiswa terpapar paham.
Radikal begitu. Apakah semudah
Itu kemudian paham-paham.
Let's say ini paham radikal juga termasuk salah satu.
Yang bisa menggerakkan ke arah intoleransi juga.
Tapi kita jangan lupa.
Bahwa itu kan proses, Mas.
Proses yang terus berkembang gitu loh.
Jadi jangan sangka yang kira bahwa radikalisme itu.
Ini kan proses sudah lama.
Ini kan saya bilang tadi pasca reformasi ini seperti.
Kotak Pandora yang terbuka.
Semua muncul ke permukaan.
Bagaimana kita menghadapi perkembangan ini?
Dengan apalagi pada
Indonesia mengalami transisi yang terus menerus.
Tidak pada konsolidasi.
Menuju demokrasi. Sementara nilai.
Indeks demokrasi kita kan terus.
Karena pemerintah mengambil reaksi yang berbeda.
Pandangan gitu. Jadi ini tantangan kita bersama.
Pemerintah sekarang harus, saya bilang, harus.
Bertanggung jawab lah.
Dan mempunyai strategi yang tepat. Bertanggung jawab atas
Untuk mengatasi intoleransi ini. Gitu.
Jadi pemerintah jangan.
Menyalahkan orang lain.
Salahkan diri sendiri.
Prof Jo, mungkin terakhir saya ingin.
Mengetahui sebetulnya dari kacamata Anda.
Untuk toleransi, untuk dipahami oleh masyarakat.
Indonesia itu seperti apa?
Saya kira bangsa Indonesia nggak perlu.
Diajarin lagi tentang toleransi.
Secara tadi yang saya bilang itu.
DNA psikokulturalnya itu.
Toleransi sudah built in di dalamnya.
Saya juga cukup lama tinggal.
Saya berani bilang ya.
Jadi betulnya nggak perlu.
Kita diajarin toleransi bahkan.
Ramah kan? Tapi menurut saya.
Ramahnya mereka itu diatur.
Dari lubuk sanubarinya.
Toleransi itu.
Kalau mau. Baik. Tapi kalau nggak mau ya nggak bisa. Jangan biarkan terkikis dan tergerus, itu yang paling penting.
Baik, Prof. Jaya, Bang Coki.
Ini sama-sama membuka.
Mata kita ya, tadi Anda katakan Pandora Box.
Semoga Pandora Box yang terbuka ini terkait dengan.
Kasus-kasus intoleransi yang ada benar-benar.
Kemudian tidak sekedar menjadi masalah yang menggantung.
Tapi bisa menemukan solusi dan juga.
Penyelesaian yang bisa memberikan efek jera.
Agar kasus-kasus intoleransi lagi lainnya.
Tidak kembali terjadi lagi. Terima kasih.
Prof Jaya Suparna, Bang Coki, terima kasih.
Sudah bergabung bersama kami malam hari ini.
Dan usai jeda, CNN Indonesia Prime News akan.
Kembali dengan informasi upaya penyelamatan buaya.
Berkalung ban di Sungai Palu, Sulawesi Tengah.
Terus dilakukan seorang ahli penyelamatan buaya dari Australia.
Kewalahan untuk bisa menangkap buaya.
Malang tersebut. Usai jeda tetap bersama kami.